Tapi sekali lagi busa pun punya daya kelenturan dalam jangka waktu tertentu saja. Gitu.
Terutama kita juga ada selain undang-undang ITE, kemudian ada pasal pidana dan pasal yang ada dalam undang-undang TPPU.
Banyak yang tersesat di mana-mana. Dan
Emang ceplos-ceplos aja udah ya.
Terus warnanya juga ada perubahan warnanya juga ya.
Itu aturannya dia harus hormat dulu.
Padahal itu udah nyampe ke Pak Presiden loh.
Terus ada beef brisket with bumbu kopi.
Biasanya ya kayak semacam es buah gitu kan, ya seperti ya kelapa muda.
Sesuai dengan konsepnya, museum ini ditunjukkan bagi mereka yang sedang berada di fase galau.
Saya pun dijelaskan suasana ketika penangkapan terjadi.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom bersama Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan.
Pekan olahraga nasional yang diadakan setiap 4 tahun sekali dan diikuti seluruh provinsi di Indonesia.
Iya, itu betul Om. Oh, iya. Dibaikin ngelunjak, bocahnya gitu.
Bung Pipa juga dorong aja hak angketnya gitu.
Nah, kenapa terjadi pengoplosan gitu ya dari 3 kilo ke 12 kilo?
Tanah Mesir, dari tempat
Tidak realistis ya, tidak mungkin ya kan.
Sebagian besar akan mati jika melalui proses perebusan.
Qatar dan harus dimiliki.
Biasanya sih jadi olahan madu mongso ya, Pak?
Sejak razia banyak dilakukan belakangan ini.
Dan yang paling penting dalam preventif adalah makan bergizi untuk anak-anak dan ibu-ibu yang melahirkan.
Karena kadang-kadang kita juga lupa bahwa Indonesia ini negara kita itu.
Bukanlah sembarangan atau mana yang kita suka.
Setiap hari datang dari pasar, fresh, tidak pernah pakai frozen meat.
Dan kunci satu-satunya dari itu semua adalah sedulur tani kita.
Dan stevia yang tidak mengandung kalori.
Kalau gue untuk bersaing jualan sepatu ya.
Power. And yet, bizarrely, Australia is the only country in the top.
Ya, tapi mungkin penting juga, Mei, agar tidak inilah over capacity.
Masyarakat juga diberikan penghargaan terhadap status lahan.
Karena letak geografisnya, air irigasi baru mengisi waduk pada pertengahan September.
Pak, penilaiannya seperti apa tentang pemain-pemain yang dipanggil oleh STY?
Ini saya kalau ngebayangin nih ya, pasti happy banget ya warga negara Indonesia yang ikut di KBRI untuk melakukan.
Atau mungkin orang-orang dari negara lain itu juga bisa datang dan lihat.
Jadi dia akhirnya mengambil biola dan piano.
Filmmaker yang di Indonesia gitu.
Kembali masuknya jamaah kita.
Satu hari itu nggak mati uang 500 ribu, bilangnya gitu.